Masa Himpunan Mahasiswa Islam menghadang dan menyandera truk tangki bahan bakar minyak milik Pertamina di Jalan Soleh Iskandar, Bogor.
Aksi ini mengakibatkan lalu lintas di jalan tersebut macet.
Penyanderaan truk tangki Pertamina ini terjadi pada Selasa sore.
Demonstran sempat memblokir jalan dan membakar ban bekas di tengah jalan.
Mahasiswa Islam ini memprotes pernyataan Wakil Ketua Komisi Pemberantasan Korupsi Saut Situmorang yang dianggap menghina organisasi mereka.